Giring Nidji, penyanyi ya?
Kurang tahu deh. Kalau buat sekarang ya aku taunya dulu-dulunya aja dia penyanyi.
Iya. Sekarang emang jadi siapa? Jadi apa dia? Politisi. Oh, politisi.
Iya, vokalis Nidji. Sekarang jadi polisi tahu nggak? Pernah denger sih dia waktu debat di Mata Najwa. Tapi nggak tahu ya? Iya, kurang tahu.
Kali ini kami akan menghadirkan sosok yang dulunya nih dikenal sebagai penyanyi.
Saat ini beralih menjadi politisi. Nah, penasaran siapa? Kita langsung temuin. Permisi.
Baik. Halo Bro. Siap. Bro Giring ini. Nah, kita udah di kediamannya Bro Giring Ganesha. Halo. Nah, biasanya Bro kalau misalnya kita sambil jalan kali ya. Oh, ayo, ayo, ayo.
Biasanya dulu kan artis, terus sekarang jadi politisi. Kesibukannya apa aja
Ya bro ya, kalau bangun pagi. Sama aja bangun pagi ya, nggak ada bedanya. Bangun pagi, terus tadi kan nganter anak-anak.
Nggak nganter sih, cuma nyiapin anak-anak sekolah. Cynthia sih yang paling hebat lah.
Kalau ngurusin anak-anak kan. Nah, pagi-pagi udah hectic lah kalau pagi-pagi banget. Terus abis itu kalau anak-anak udah sekolah biasanya kita meditasi, baca buku.
Gitu, ngopi. Ngopi. Nah, ini favorit kita di sini nih. Nah, Karena ijo-ijo semua kan. Nah, meditasi juga biasanya.
Di sini. Ini mumpung kayaknya ini masih mendung, berarti masih pagi. Berarti ya mau meditasi kayaknya boleh diajarin nih meditasi. Ya boleh.
Ayo, ayo, ayo, kita ajarin yuk. Dong, yuk. Berarti ini kita mau siap-siap meditasi nih ya. Kita, aku siapin dulu. Iya, kita siapin dulu alat. Berarti ini ya.
Bilang salah ya? Enggak, enggak. Tadi katanya.
sudah sejak kapan berukiran apa nih udah lama yang sebelum pandemi mulai agak intensi sebelum

Banyak ya, beda kan, kita beda beda manfaat ya. Kalau aku kan pagi-pagi hectic tuh kan anak-anaknya.
Nyiapin anak-anak sekolah, bekelnya, belum berantem ya pagi-pagi. Jadi pagi-pagi dia udah bye bye bye bye. Udah kayak.
Oh my God, aku butuh kayak dinetralin gitu loh jiwanya. Jadi habis itu pas meditasi jadi kembali balance sih. Dampak Kalau dampak politisi.
Wah, itu kalau nggak meditasi gila kayak gue ya. Pusing, terus banyak Banyak haters, banyak yang kritik. Nah,
Itu dia tuh.
Kita gimana ya? Menetralin kan jadinya kan. Netralin. Jadi kalau misalnya ada orang kritik gini-gini ya.
Saya cuma bisa senyum, senyumin aja. Saya percaya bahwa kayak misalnya gini ya.
Misalnya saya ngebully Cynthia gitu, pakai ini gitu ya. Kan ini pilihannya Cynthia mau ngambil apa enggak. Mau baca, mau Mau
Baca, mau balas itu kan pilihan. Jadi dan mau menerima juga pilihan. Dan banyak sekali orang sekarang
Semuanya dibaca, dibalas, diterima. Kalau gue kan enggak. Enggak. Ah, ya udah. Gitu. Enggak.
Nggak bakal nggak Nggak bakal ngefek ke hidup gue juga gitu. Ribet, ngambil pusing, ada untungnya juga. Kayak kita dibully, PSI dibully, di roasting. Kita memilih untuk
Ya udah nggak apa-apa. Ini kan demokrasi gitu. Ngapain lo harus baper gitu. Bebas berpendapat ya. Tiga tips nih dari Bro Giring untuk
menghadapi kritik kritik netizen dan lain lain tiga tips ya satu ini kan negara demokrasi jadi semua orang punya hak untuk berekspresi tetapi
Ya, satu, ini kan negara demokrasi, jadi semua orang punya hak untuk berekspresi. Tetapi
Jangan, pokoknya kalau sudah ada yang pengancaman, SARA, terus habis itu yang udah merendahkan gitu ya, barulah kita bisa Bertindak.
Bertindak misalnya. Udah ada undang-undangnya juga. Tapi kalau cuma masih nyela-nyelain, roasting gitu, apalagi kalau stand up comedian roasting kita, kita mah oke-oke aja.
Satu lagi? Terus sama yang tadi saya bilang, bahwa itu hak kita untuk nerima apa enggak. Oke, berarti pilihan mau menerima atau enggak. Pilihan. Jadi kalau lo dikritik gitu ya, sama orang yang lo nggak kenal,
Sama orang yang cuman, ah lu ikut pemilihan RT aja dulu gitu-gitu, ya itu pilihan.
Nah, tadi dia nantangin mau bikinin sarapan yang spesial. Nah, Sis ini mau bikin sarapan apa?
Mau bikin natto kesukaan Mas Giring yang tadi diceritain itu loh. Ada di dalam sini, nanti kita buka bareng-bareng. Tapi aku butuh bantuan kamu, Tin.
Oke, ditantang lagi nih, bantuin masak nih.
Mbak Cynthia, sejak kapan sih suka masak?
Semenjak di ultimatum pas pacaran dia, jadi Mas Giring kayak bilang kayak tiba-tiba nggak ada angin nggak ada hujan lagi pacaran gitu, masih pacaran.
Aku ya nanti kalau udah mau nikah, kalau mau nikah aku sih pengen banget sih punya istri yang bisa masak gitu.
Kode ya.
Akhirnya aku kayak, "Hah, aku aja sama ayahku nggak boleh ke dapur, jadi kayak nggak boleh kena minyak gitu-gitu. Oke, udah, semenjak itu aku belajar.
Untungnya mamaku jago banget masak. Jadi udah deh mulai kalau media manggung atau apa aku masakin, aku bekelin gitu.
Tapi makin lama ternyata, oh ternyata masak tuh ini kayak passion aku juga gitu. Aku seneng. Kayak salah satu me time aku sih.
Tadi kita makan aja langsung bareng. Nih, Lihat nih.
Itadakimasu.
Ini gimana sih adaptasinya? Dulu Ketum kan artis, sekarang politisi. Ada perubahan gak sih? Maksudnya ini kan dua dunia yang sangat berbeda.
Actually udah bukan itu juga sih dari awalnya sebagai musisi, vokalis band. Punya bisnis ya, kerja kantoran sempat. Habis. Habis itu sekarang politisi.
Cuma kalau di politisi ini kayak.
Dari awal kayak udah, apalagi sebagai sekarang jadi ketua umum, kayak udah mindsetnya ya memang udah harus menghibahkan suami dulu untuk sementara waktu, dan anak-anak juga tahu sih waktunya, jadi nggak maksimal lagi.
Kalau dulu jadi artis apalagi anak band, banyak.
Kan, cewek-cewek. Iya. Ini ketun juga Pasti masih banyak. banyak.
Suka cemburu nggak sih?
Aku sama pacarnya.
Enggak ya nih.
enggak ya nih joli
Temenan semua, maksudnya nggak gimana-gimana.
Kalau sekarang kan ibu-ibu lucu-lucu banget kalau blusukan udah di pasar.
Ngeliat dia kayak ada jejeritan gitu, lucu banget, aku malah seneng.
Kalau ada nggak sih hal yang mungkin dulu ketika jadi artis biasa dilakukan, mungkin waktunya lebih banyak, mungkin kalau waktu.
Kalau sekarang tuh ada yang berubah atau yang nggak bisa dilakuin?
Banyak yang harus dijaga sih sebetulnya.
Lebih berhati-hati sih. Saya.
Saya mencoba untuk apa pun yang terjadi, walaupun saya sebagai ketua umum, tetap menjadi Giring yang dulu sih.
Dan ya tapi nggak se ekstrim yang dulu ya. Dulu kan ya rockstar gimana ya. Tapi sekarang benar-benar dijaga.
Tapi yang paling penting adalah mengedepankan humanisnya lah yang paling.
Lebih suka Bro Giring jadi politisi, penyanyi, atau pengusaha lah, ada tiga lah. Gitu.
Jujur aja nggak apa-apa.
Jujur aja. Jujur aja ya. Beda-beda soalnya sih, ada plus minusnya.
Jadi apa pun di setiap pilihannya dia pada saat itu ya aku nikmatin aja sih.
Nggak yang gimana-gimana, semuanya oke-oke aja sih, nggak ada yang bikin aku kayak tersiksa atau gimana semenjak jadi ini, enggak.
Jadi kayak udahlah emang jalan.
Aja. Tapi ada rasa takut nggak sih, apalagi kalau jadi politisi itu kan mungkin banyak musuhnya, apalagi sebagai seorang istri gitu. Seperti apa?

Ada rasa khawatir.
Cuman ya gimana ya, balik lagi cuma bisa pasrah, doain aja, support aja, udah. Support.
Boleh dong Guru Giring nyanyiin lagu sedikit aja yang buat tadi kan kalau nggak salah bikin lagu ya? Iya.
Sebagai penutup makan pagi kita yang
Bintang yang mempertemukan kita, cinta yang mempersatukan kita.
Dengarkan doa dari cinta yang terlarang.
Cinta terlarang.
Dulu kan memang ceritanya kan saya waktu itu kan single, ya kan, belum pernah menikah.
Terus ya lagi itu lagi top-topnya, tiba-tiba kan pacaran sama Single mother.
Single mother, anak satu gitu kan. Dan ya publik juga akhirnya heboh mencari-cari masa lalu dan kesalahan-kesalahannya Cynthia.
Dan mempengaruhi bagaimana pandangan subjektif orang apa keluarga ke dia gitu. Padahal ini orang baik gitu.
Ya itu sebagai curhatan lah bahwa ya kita mencintai seseorang ya harus kita perjuangin.
Jadi selama setahun kan saya diuji dulu, saya mumpuni nggak nih jadi ketua umum, ya kan?
Selama setahun ya saya buktiin gitu bahwa di tengah-tengah COVID-19 aja saya tetap turun ke masyarakat.
Tetap keliling Indonesia, memimpin, bikin program ini, program itu, dan kita jalanin.
Nah, kita pengen tahu nih, uji kekompakan antara Mas Giring dan juga Mbak Cynthia di Cuma Nanya-Nanya.
Seberapa tahukah kalian masing-masing? Sudah siap?
Siap. Oke ya. Jangan nyontek ya.
Oke, yang pertama, apa makanan kesukaan masing-masing? Berarti Mbak Cynthia jawab kesukaannya Mas Giring.
Mas Giring jawab kesukaan makanan kesukaan Mbak Cynthia.
banyak apa apa ya
Banyak banget. Gampang. Udah banyak banget makanannya.
Udah tiga aja lah.
Langsung jawab sekarang.
Bahaya lu.
udah gue mau kalah
Mau kalah. Kompetitif banget nih mereka berdua nih. Gak mau kalah. Yang paling
Banyak berarti yang lebih cinta. Oke. Oke, itu ya.
Yang paling banyak yang lebih cinta. Kita buktikan siapa yang lebih cinta.
Siap ya, dibuka ya. 1, 2, 3.
Bener semua nggak?
banyakan aku yeay
Yeay.
Kan banyakan aku. Oke, kompetitif banget.
Oke, berarti 1-0.
Di mana tempat pertama kali ketemu dan masakan apa yang dimasak oleh Mbak Cynthia?
Sebelah sini agak mikir ya, kalau yang di sini.
Satu, dua, tiga, silakan.
Dibanding di Legian, lebih detail lagi.
Oh, detail ya.
Ayam cabai hijau ya, ayam kemangi cabai hijau.
Karena lebih lengkap Mas Giring.
Aku sportif kok orangnya.
Oke deh saya.
Tiga sama ya. Oke, selanjutnya nih pertanyaan keempat.
Pasanganku akan marah jika.
Agak susah kan ternyata.
Ini dulu deh, Lupa. Lagi.
Udah deh, tiga dulu.
Oh, aku sebenarnya banyak, cuman kayak udahlah.
Dua, tiga, buka jawabannya.
Telepon nggak diangkat-angkat.
Menegur lawan jenis duluan.
berarti mbak cinta serah
Marah kalau terlalu hangat sama lawan jenis.
Itu bukan Cynthia doang kayaknya ya.
Sama lupa tanggal penting lah.
Udah hafal. Tahun kedua pernah lupa.
Pernah tuh.
Sekarang semua udah.
Rumah. Iya bener. Satu lagi apa tadi dia? Ya udah lupa tanggal penting sama terlalu
Tapi jangan jahat ya, kayak aku pada kamu jahat. Enggak, ini bagus kok.
jam itu kan udah password wifi rumah

Dia nggak pernah kentut.
Depan gua. Jadi nahan dia sampai nahan kentut sampai perut ke Iya. Nggak pernah.
Kembung. Karena dia nggak mau, dia menjaga.
Iya, aku nggak pernah. Dia
Kecuali kalau nggak sengaja ya. Iya. Tapi nggak pernah.
Kentut depan dia. Nggak pernah kentut. Jadi benar-benar dia.
Dia menjaga.
satu aja ya
Kasih. Masih kuliah, terus mau jadi caleg seperti apa? Oke, pertama.
kalau jahat di cut ya guys
Ini juga yang jadi
standar semua laki laki juga ngerok
Di lingkungan yang lain gitu mungkin anak muda.
nanti aku baca dulu baru di reading
Ini tuh nyaleg dong.
Itu banyak diskusi di sini sama teman.
Bagaimana hak-hak masyarakat untuk
Sehat, hak masyarakat untuk dapat layanan kesehatan.
Itu bisa didorong dan.
Terapkan lewat masukin orang.
Ke parlemen, jalanin kebijakan yang benar.
Dan itu berjalan seperti itu sih.
Itu kan nyaleg itu nggak pakai mahar, ya kan? Itu yang.
Harus digarisbawahi, kampanye terbaik menurut
Kita adalah blusukan, mendekatkan.
Ke masyarakat. Di PSI kita
Tidak pernah.
Punya mimpi untuk harus mengejar juara umum, harus suara paling banyak, enggak lah.
Yang penting terpilih, dapat suara kursi ke.
Berapa yang penting masuk. Ini ruangan.
Bersejarah karena banyak dulu. Di sini
Kali gua diwawancara Sis Grace di sini.
Sejarah ya? Heeh, gue inget banget. Awal masuk PSI. Iya. Bro, sebenarnya apa tugas dari seorang ketum tuh apa sih yang biasanya? Melayani. Kalau sehari-hari melayani, terus Melayani. Tugas pemimpin.
Tapi selalu bangga.
Kalau ini ruangan saya.
Nah, ini adalah kain tenun yang saya dapat ketika lagi Pilkada 2020.
Spesial sekali nih.
Karena pertama kali saya turun pilkada sebagai PLT Ketua Umum.
Sama istri saya tuh dikasih ini.
Berarti ini saksi bisu. Saksi.
Ini Blur. Ini mengingatkan saya untuk setiap kali kayak
Dari mana saya berasal.
Jadi Blur itu.
Ada posternya di kamar gitu.
One day gue akan punya band kayak Blur.
Emang Aca udah lahir waktu Giring Nidji masih manggung?
Ya.
Apa?
Siapa? Bro. Hei, mantap Acong.
Mantap. Grace memberikan kepercayaan kepada Milo untuk jadi PLT. Apa yang terlintas saat itu? Langsung kaget kah?
Waktu saya ingat sekali waktu itu.
Di ruangan sebelah, di ruangan Sis Grace.
Saya mau melanjutkan kuliah saya S2.
Bro Giring untuk.
Melanjutkan perjuangan ini menjadi.
PLT Ketua Umum. PLT loh.
Iya kan? Jadi pelaksana tugas.
Jadi selama setahun kan saya diuji dulu.
Saya mumpuni nggak nih jadi ketua umum?
Iya kan? Selama setahun.
Ya saya buktiin gitu bahwa.
Di tengah-tengah COVID-19 saja saya tetap.
Turun ke masyarakat, tetap.
Keliling Indonesia, memimpin.
Bikin program ini, program itu, dan kita jalanin.
Ya waktu diminta itu saya cuman.
Minta satu hal, tunggu dulu ya, saya harus.
Dari ibu sama istri saya dulu gitu.
Kalau istri saya sih.
Waktu saya minta restu kayak udah.
Aduh, ini apa lagi sih gitu kan.
Karena dia udah kayak seperti yang
Diceritain tadi kan, hidupnya kan udah kayak
Roller coaster kan, mulai dari band.
Terus pengusaha terus hampir.
Bangkrut lah, apalah.
Jadi hidupnya udah ups and down. Jadi udah kayak.
Aduh, ini apalagi sih gitu.
Tapi ya dia udah lebih legowo gitu.
Tapi ibu saya sih.
Bahwa kalau dulu.
Nyaleg aja masih oke lah ya. Cuman kalau udah jadi
Ketua umum kan pasti jauh lebih.
Ya, kita sudah siap.
Nomor satu ya, yang jelas ya. Sekarang.
Dalam proses pemenuhan caleg.
Karena kita percaya bahwa.
Waktu itu, seluruh nasional.
Sekarang per hari ini aja.
Sudah naik dua kali lipat.
Kita mau mengejar bahwa seluruh
Di seluruh Indonesia harus.
Full. Karena itu salah satu kunci.
Gendong partai sendirian lagi di Bali.
Bro Alki nggak bisa menggendong.
Partai ini sendirian di Jaksel.
Bro Ferdi nggak akan bisa menggendong partainya nanti.
Dapilnya sendirian, saya nggak bakal bisa.
Gendong partai ini sendirian.
Di Bandung dan Cimahi. Ini harus menjadi kerja.
Satu-satunya caranya itu.
Ya, kita harus benar-benar rame-rame menggendong.
Partai ini bersama-sama.
Targetnya berapa kursi atau untuk Giring?
Targetnya 15 juta suara lah.

Kalau Bro Giring sendiri, apakah ada keinginan untuk
Yang pasti anggota dewan.
Atau ada juga keinginan untuk menjadi pejabat publik lainnya?
pejabat publik lainnya kayak
Lain mencoba seperti itu?
oke kita berarti anggota dewan
Itu berarti kenapa mengusung?
Bahwa kita itu menentukan.
Mas Ganjar dan Mbak Yeni bukan yang ujuk-ujuk.
Langsung menentukan gitu. Karena kita punya proses.
Proses apa namanya rembuk rakyat.
Jadi jauh sebelum kita
Menentukan siapa calon presiden.
Kita juga sudah.
Meminta dari DPC, DPD, dan DPW.
Untuk setor nama nih.
Melanjutkan perjuangan Pak Jokowi.
Udah dapat lah ternyata 9 nama.
Dan hasilnya apa? Hasilnya emang Mas Ganjar nomor satu.
Dan kedua, kenapa Mbak Yeni?
Ya, sederhana karena nilai-nilai.
Yang diperjuangkan Mbak Yeni.
Adalah sama dengan nilai-nilai.
Diperjuangkan oleh Partai Solidaritas Indonesia.
Terus habis itu.
Bagaimana Mbak Yani selalu
Terdepan dalam isu-isu perempuan.
Jadi ya menurut kita.
Ini dua kombinasi yang
Berarti yakin 2024 PSI.
Akan mencapai targetnya bahkan ke parlemen.
Oh, bukan yakin lagi.
Yakin berarti? Ya yakin lah.
Karena kita gendong semuanya bersama-sama.
Tidak hanya anggota dewan.
Yang sudah jadi. Tidak hanya.
Tapi ini anak magang ini juga punya faith yang sama.
Saya pernah merasakan orang nggak kenal saya juga pernah.
Niji lagi naik terus turun kan.
Popularitas kan turun naik.
Ini kita kayaknya lagi di Kuningan, mau ngapain? Selamat datang.
Ini adalah program Ngamen Solidaritas dari saya.
Sebagai ketua umum.
Dan juga lagi keliling sosialisasi.
Jadi kangen zaman dulu artis ya, ini kayak kita foto-foto terus ya. Iya, alhamdulillah.
setiap kali ada orang minta foto tuh saya selalu bersyukur loh
Ya alhamdulillah masih ada yang.
Berarti kita langsung ya mau lihat nanti acaranya apa aja.
Harus.
Ya. Nah, ini bisa dilihat nih, Bro.
Ini lagi sibuk.
Banyak yang minta foto-foto.
Jadi masih berasa artisnya ya, Bro.
Siap kali. Iya.
Gak apa-apa, lanjut terus ya.
Setiap kali ada yang minta foto tuh happy rasanya.
Kemarin kan kita waktu pandemi kan nggak bisa.
Nggak bisa.
Tahu artis ya?
Oke, masih diminta foto juga ternyata. This is
Jalan.
Bu Reni gimana ngelihat ternyata setiap kunjungan
Cukup, bukan cukup dikenal ya, masih.
Kayak dulu ya, bahkan bilang ini artis-artis.
Alhamdulillah. Gimana? Ya bersyukur.
Saya mah hobinya bersyukur soalnya.
Apa yang sudah kita build dulu.
Warga masih kenal, masyarakat masih kenal.
Saya pernah merasakan.
Orang nggak kenal saya juga pernah.
Niji lagi naik terus turun kan.
Popularitas kan turun naik ya.
Jadi setiap kali ada orang minta foto.
Karena dalam hati saya, ya Allah, alhamdulillah.
Masih ada yang mau.
Foto. Tapi ini banyak yang kenal sebagai artis. It's a gift.
Juga awal itu jadi nggak masalah ini.
Brand artisnya masih kuat melekat.
It's okay dong, karena kan gini, kalau di
Politik ya, kan ada tiga teori ya.
Dan dipilih gitu kan.
Sekarang kan alhamdulillah kita sudah ada dua nih.
Dikenal dan alhamdulillah disukai.
Kalau malah masalah.
Dipilih apa enggaknya kan tergantung apa program.
Yang mau kita sampaikan dan apa yang mau kita perjuangkan.
Ini kita di Kuningan.
Ngapain aja sih, bro? Di sini?
Jadi hampir setiap kali.
Kita ngamen solidaritas tuh pasti.
Ada yang namanya.
Ditukar murah, ada.
Kuponnya. Di kupon nanti ada.
Terus nanti ayo door prize gitu.
dan habis itu biasanya nyanyi
Berarti tukar murah dibayar. Kenapa nggak gratis aja?
Itu nggak tidak.
Kita pengen warga tuh juga.
Demokrasi yang baik seperti apa?
Berapa sering sih terjun langsung?
Ke masyarakat seperti ini?
Apalagi semenjak menjadi ketua umum.
Seminggu 4 kali lah ya.
Seminggu 4 kali. Biasa ke mana aja?
Kemarin kan dari Tasik, sebelum Tasik dari KBB.
Terus sebelumnya lagi.
Dari mana lagi ya?
Saking banyak.
Sampai lupa gue. Berarti ini bisa dibilang bagian dari kampanye.
Ini sosialisasi lah pasti.
Kalau bicara soal sosialisasi,
Kalau di Kuningan sendiri ada target suara.
Sendiri nggak sih Ya bagi pastilah.
Dan juga ya kalau maksimal.
Satu fraksi lah pasti.
Kita mau tantang gimana suaranya, masih samakah?
Masih gila kah di panggung?
Kita akan lihat. Lanjut ya.
Kamu juga harus di antara penonton ya nanti. Ya.
Boleh nanti diajak ya? Boleh lah, boleh. Oke, siap, siap. Kita angkat-angkat ya nanti ya.
Ya, anak muda tuh nggak bisa di.
Nggak bisa. Anak muda harus dirangkul.
Anak muda harus diajak diskusi.
Nggak bisa zaman dulu otoriter gitu.
Oke, misi, misi, yuk.
Let's go.
Sae sae nggih. Ah.
Tuhan, dia bukan milikku. Biarkan waktu.
Joget lagi, lompat lagi, joget lagi. Nggak nyanyi sampai full padahal, cuma ikut-ikut aja. Lihat tuh keringetannya, apalagi tadi ya 5 lagu. Nah, ini minum dulu kita. Oh iya, minum, minum, minum.
Ini emang angus ya.
Udah enak jadi penyanyi, dulu terkenal.
Banyak penghargaan. Amin, ya Allah.
Pasti semua orang yang
Bermulai dari keresahan.
Dari keresahan ada harapan.
Dan begitu sudah punya harapan.
Kita menerima panggilan.
Panggilan apa ya? Panggilan dari Ibu Pertiwi untuk melayani.
Banyak anak muda gimana?
Mau masuk politik ya.
Kalau belum dapat panggilan,
Baik itu dari jiwa.
Dari alam gitu ya.
Ya mendingan nggak usah.
Jadi sebenarnya lebih menarik jadi.
Penyanyi atau terjun ke politik?
ke politik ya saya gak pernah melihat
Harus membanding-bandingkan. Oh.
Dibanding-bandingke gitu ya.
Jadi nggak usah dibanding-bandingin gitu kayak mana lebih enak.
Ini apa enggak. Karena bagi saya itu kan.
Semua perjalanan hidup. Kita kan.
Grow. Saya selalu percaya bahwa manusia itu harus.
Dan menurut saya waktu saya jadi musisi,
Habis itu saya jadi businessman.
Habis itu nyaleg dan sekarang jadi ketua umum.
Kan berarti kan prosesnya.
Dan gak pernah takut menerima tantangan.
Dan selalu melihat opportunity.
Kalau ada yang bagus, yang positif.
Ya kita ambil gitu.
Oh, ini kan PSI dikenal sebagai partai.
Yang gerakan anak muda begitu.
Tadi kan sempat dikatakan emang nggak cukup muda.
Lumayan butuh tantangan.
Untuk bisa menyatukan.
Banyak kader-kader yang muda-muda.
Yang mungkin kritis seperti itu. Seperti apa?
Gaya komunikasinya? Ada satu yang tentang
Anak muda yang mungkin teman-teman harus tahu.
Kesempatan, berikan mereka.
Dan kalau mereka sukses.
Kita harus acungin jempol.
Dan kalau mereka nggak sukses,
Kan masih muda ini.
Tapi lo belajar dari mistake lo.
Belajar dan you jangan mengulangi kesalahan.
Anak muda tuh nggak bisa di.
Saya ketua umum bla bla bla.
Nggak bisa. Anak muda harus dirangkul.
Anak muda harus diajak diskusi.
Anak muda harus dijelaskan ini tujuannya.
Ini ya, dan caranya gini ya.
Ke sini oke. Tapi kalau misalnya
Salah, ya nggak apa-apa, harus coba lagi.
Jadi nggak bisa zaman dulu.
Otoriter gitu nggak bisa.
Ini jelang pemilu 2024, kemudian.
Juga sudah terjun ke dunia politik.
Udah 2 tahun tadi dari PLT menjadi ketum, sudah cukup lama.
menjadi ketum sudah cukup lama
2020, seperti apa moda
Politik dari seorang guru?
Saya melakukan ini semua.
Pakai hati sih, nggak pakai hitung-hitungan.
Dari mana nih modalnya seperti apa?
Mereka semangat banget nyaleg.
Emang pernah kita palakin? Nggak pernah kita palakin.
Mereka yang malakin gue.
Tapi gue gak pernah malekin mereka.
Jadi modelnya seperti apa?
Sistemnya di PSI sendiri?
Ya gini, kalau misalnya kuota di suatu
Daerah itu memang ini.
Mumpuni ya pasti ada seleksi.
Dan kayak contohnya sekarang di DKI Jakarta.
Udah berlimpah ruah calegnya.
Jadi harus kita seleksi.
Di Bandung targetnya itu 50.
sekarang sudah satu ratus lima puluh
Yang daftar. Jadi kan harus kita seleksi.
Di Bekasi juga seperti itu.
Ya, ada daerah-daerah yang memang
Daerah-daerah yang kita sudah kuat.
Yang nyaleg berlimpah ruah.
Tetapi daerah-daerah yang belum.
Ya kita harus meyakinkan. Ya contohnya.
Kenapa saya banyak keliling sekarang?
Ya karena saya pengen ketemu dengan tokoh masyarakat.
Bilang ini udah ada perahunya.
Siapa yang mau nyaleg dari jaringan Bapak Ibu.
Silahkan. Kayak kemarin kita ketemu.
Teman-teman ojol. Selama ini teman-teman
Suara, tapi habis itu begitu.
Udah jadi kita ditinggalkan. Terus saya cuma ngomong gini.
Mendingan Bapak yang jadi. Bapak.
Yang masuk. Bapak tinggal.
Siapa kira-kira dari teman-teman ojol?
Yang mau nyaleg lewat PSI.
Dan kita nggak pakai mahar.
Karena terbukti kita di Semarang, kita.
Ada mantan supir Grab jadi anggota dewan.
Di Medan kita punya supir ojol jadi anggota dewan.
Jadi intinya adalah kita
Memberikan kesempatan ke semua orang gitu loh.
Jadi apa yang diperjuangkan PSI?
buat dua ribu dua puluh empat ya pasti banyak lah ya
Kita punya banyak.
PR yang sudah kita
Harus perbaiki lah ya buat bangsa dan negara ini ya.
Tapi ada beberapa yang pasti.
Utama. Kita sedang mikirin.
Bagaimana lapangan pekerjaan.
Habis itu kita harus mikirin bagaimana.
Mahasiswa lulus bisa langsung diterima kerjaan.
Bagaimana anak-anak muda.
Yang di STM.
Ya, di vokasi begitu lulus.
Langsung dapat pekerjaan, ya kan.
Lapangan pekerjaan itu nomor satu yang kita concern.
Kedua adalah masalah.
Kuliah. Kuliah itu kita percaya.
Kita sudah hitung-hitung bahwa kuliah itu harusnya bisa gratis.
makanya semenjak saya waktu itu pernah
Mencalonkan diri jadi presiden, saya selalu ngomong bahwa.
Kuliah itu harusnya gratis.
Itu hak semua orang, ya kan.
Kita percaya bahwa hampir semua negara-negara.
Kebahagiaannya tinggi, yang tingkat.
Korupsi tinggi karena apa? Tingkat pendidikannya.
Juga tinggi. Dan juga di dalam
Universitas, di dalam sekolah itu harus.
Diajarin tentang integritas dan anti korupsi.
Selain itu kita juga ngomongin tentang
BPJS harusnya gratis.
Caranya dari mana? Ya, caranya dari bagaimana.
Dan ternyata begitu dihitung-hitung ternyata bisa.
Kesehatan itulah hak untuk sehat.
Hak untuk selamat itu adalah.
Hak setiap warga negara Indonesia.
Selama ini kenapa fasilitas
Kesehatan nggak pernah gratis, kenapa mahal?
Jadi banyak lah PR kita lah.
Kalau Bro Ketut sendiri melihat
Politik di Indonesia kan seperti.
Banyak isu-isu mengenai.
Tiga periode, dan banyak hal. Gak
Gambaran ideal politik di mata
Bro Giri seperti apa gambaran idealnya?
Supaya mungkin tercipta.
Supaya pemilu nanti kondusif.
Mana ada politik yang ideal.
Karena kan politik itu kan menyesuaikan.
Dengan zaman dan juga.
Struktur sosial, pasti semuanya akan.
Yang jelas politik yang
Nggak ideal adalah politik-politik yang
Menghilangkan kebebasan, itu yang nggak ideal.
Tapi kalau menurut saya sekarang,
Mencari bentuknya. Demokrasi di Indonesia jangan.
Sama seperti demokrasi di Amerika.
Ya harus punya bentuknya sendiri ya.
Sesuai dengan nilai-nilai.
Dari bangsa ini gitu. Jadi kalau
Ada yang ideal, nggak ada yang perfect. Semuanya.
Masih adjustment. Semua dinamikanya. Masih.
Dinamika. Kita bangsa ini baru 75 tahun loh.
Bentuknya. Nanti lama-lama.
Ketemu bentuknya sendiri kok. Jadi lebih baik.
Disebut politikus atau
Pelayan masyarakat. Pelayan masyarakat.
Kenapa? Saya masuk ke
PSI nggak pernah niat.
Menjadi politisi kok. Saya.
Niatnya jadi pelayan masyarakat.
Ya saya melihat Jokowi adalah seorang pelayan masyarakat.
Gus Dur adalah.
Seorang pelayan masyarakat.
Bung Hatta adalah seorang pelayan masyarakat.
Saya tidak melihat diri saya.
Ingin menjadi seorang politisi.
Makanya kenapa saya sebagai ketua umum.
Nunjukin ke semua kader saya bahwa.
Lu harus turun ketemu.
Masyarakat. Ya melayani dong.
Masuk PSI. Kalau mau cari kaya.
Kalau mau jadi jabatan kayaknya nggak cocok di PSI.
Tapi kalau mau jadi pelayan masyarakat nih partai yang
Kita turun terus. Dan itu kita belajar dari mana?
Ya Pak Jokowi setiap kali cuma kasih pesannya.
Gitu Pak Kiai. Mas Giring.
Kalau mau menang ya.
Harus siap keringetan.
Gitu.
Bro dan sis untuk tetap optimis.
Seperti arahan Pak Jokowi.
Berarti tanda-tanda kemenangan.
Sudah ada di depan mata.
Ada yang mau disampaikan?
Kuningan ini jadi lebih maju nantinya.
Ya, ke depan ya kita butuh.
Berbagai pemikiran-pemikiran yang inovatif.
Di kancah internasional.
Lantang dan terhormat.
Seperti apa di mata
Pak Kiai Asyari.
Ya, ini saya terus terang aja hari ini.
Baru kerasa mahal itu.
Dari pembawaannya hangat.
Nah, ini sebetulnya diharapkan.
Dari seorang pemimpin.
Sehingga kalau cair kan.
Masyarakat tidak ewu pakewuh.
Sehingga bisa menyampaikan.
Apa yang menjadi.
Tadi Bro Giring.
Berbicara mengenai sosok Gus Dur.
Seperti apa sosok Gus Dur di mata Bro Giring?
Kalau nggak salah itu menjadi salah satu sosok.
Yang membuat Bro Ketum ini terjun ke politik?
beri cerita ya bro
Izin Pak Kiai. Jadi setiap kali
Saya ngomong nih ke teman-teman, ke kader-kader.
Dari rahim partai ini.
Bung Hatta, Bung Hatta berikutnya.
Akan lahir Jokowi-Jokowi berikutnya.
Dan akan lahir Gus Dur Gus Dur berikutnya.
Dan Gus Dur juga salah satu.
Negarawan yang membuat kita.
Juga membangun dan membesarkan.
Ngomongin blusukan, ada sosok nama lagi yang
Tak terpisahkan dari PSI, Jokowi. Wah,
Apa pesan dari Pak Presiden Jokowi?
Kepada Bro Ketum.
Saya turun ke Bandung.
Waktu itu total PSI di Bandung.
Di Jabar 1 Bandung dan Cimahi kita dapat 90.
Ribuan suara.
Tapi apa? Politik keringat, politik hati.
Itu turun terus.
Dan itu kita belajar dari mana? Ya Pak Jokowi.
Setiap kali cuma kasih pesannya gitu Pak Kiai. Mas Giring,
Kalau mau menang ya.
Harus siap keringetan.
Biasanya nih kalau aku lihat.
Mobilnya sendiri nih, beda sama.
Tim-tim yang lain ini aku lihat rame ya, kayak mau study tour.
Inget zaman-zaman Study.
Tur. Ingat-ingat zaman band nih, biasa kan ramean nih. Ramean.
Karena satu, kita pengen produktif ya.
Jadi di sini.
Protokolernya sudah ada.
Tim protokol ada, ajudan ada, PA ada.
Sampai tim dokumentasi.
Tujuannya apa? Agar
Sistem ngeditnya juga cepet. Jadi apa pun.
Langsung kita produce di sini.
Kurang ini, kurang darat. Oh, oke nih, langsung naik gitu.
Dan kita rasa juga.
Meningkatkan solidaritasnya juga dong.
Kalau di mobil cuman sendiri gitu kan.
Aduh, kayak boring banget kan.
Maksudnya kalau ini kan yang anak muda nih.
Saya kan juga harus belajar banyak dari mereka.
Mereka kan muda-muda, hebat, semangat.
Dan ya mereka ya.
Selalu salut, saya selalu salut.
Sama mereka karena ya satu, saya belajar.
Banyak, kedua energi yang mereka kasih juga.
Ke saya juga banyak gitu. Jadi canggung nggak sih biasa?
Kalau ada ketum yang lainnya nih.
Kita celah-celahan juga.
Sama.
Ayo lo, dang dang deng dang deng.
Teman-teman kan biasa nih bareng Bro Ketum nih.
Enggak sih, Terpaksa ya? Enggak sih.
nggak sih tapi deng deng
Lumayan ya. Ya, maksudnya kalau sama ketua umum pasti ada gap.
Cuman kan kalau di sini tuh.
Beda. Hilang gitu loh. Kebiasaan pakai.
Bro Ketum nih, ngapain aja sih?
Kalau lagi perjalanannya kan lama-lama.
Bercanda. Tiba-tiba ada aja.
Gebrakannya gitu. Mencela salah satu.
Jadi bahan tertawa.
Siapa yang biasa bahan ketawanya? Damar. Damar.
Satu suara ya.
Damar. Pantesan dari tadi diam aja ya. Damar diam aja.
Damar juga emang.
Pengen dicela banget gitu kan, pengen dibully banget.
iya seenggaknya kita taruh duduk di belakang
Kalau duduk di depan muntah nanti.
Pernah waktu itu Damar suruh depan kan.
Ayo Mar, lo ngedit sebelah gua. Iya siap, siap.
Tapi beda sama yang tadi kan.
Ini langganan ke sini kalau Yang paling.
Enggak, ini dikasih tau kader.
Langganan di sini.
Katanya kalau setiap kali.
Ada tamu pasti.
Pisau di sini.
Seminggu bisa 4 kali ya?
Nomor satu paling penting adalah
Tidur yang cukup.
Soal sama tim disiplin.
Jam 10 itu sudah pasti.
Masuk kamar dan tidur.
Jam 6 bangun.
7.30 sudah di restoran.
Jam 8 udah berangkat.
Jadi udah ritual, emang harus disiplin kan. Setiap
Ketemu sama warga.
Kita nggak bisa nunjukin sedikit pun.
Kita harus nunjukin bahwa kita itu adalah.
Datang ke sana untuk.
Ya kayak tadi kan Naya lihat sendiri.
Ada yang nangis.
Kita harus peluk mereka, kita harus hadir buat mereka.

Kalau itu.
Untuk internal PSI sendiri seperti apa kondisinya?
Nah, itu gimana ini?
nah itu gimana ini
Sebenarnya? Yang jelas sih.
Kita sekarang sudah semakin solid.
Kita harus declare ya. Kemarin kan.
Banyak nih gonjang-ganjing ya kan.
Banyak yang teman-teman nggak tahu juga.
Ya ada beberapa yang keluar, tapi yang masuk.
Kan ribuan. Nah, itu yang Ribuan loh.
Bukan ratusan loh, ribuan. Ya.
Karena apa? Contohnya caleg aja.
Kan daftar banyak.
Sampai di DKI Jakarta.
Calegnya udah overload.
Cuma 106, sekarang yang daftar.
300, berarti harus diseleksi.
Di Tangsel juga seperti itu.
Di Bandung juga overload.
Jadi banyak yang nggak tahu bahwa.
Banyak caleg, caleg yang baik dari.
Partai internal dan dari eksternal partai.
Juga nyaleg ke kita.
Dan seperti Gus Faris juga membawa.
Kekuatan baru buat kita.
Gus Faris selama
Dia di partai lain.
Juga ikut dalam proses pembangunan.
Bangsa dan negara ini.
Cara dia ngomong ke orang.
Wah, itu kalau Gus Faris udah ngomong.
Terkesima, apalagi yang perempuan kan.
Terhipnotis gitu. Gitu, keren banget.
Dan cara dia ngedeketin orang untuk nyaleg.
Itu juga luar biasa.
Makanya kita bagi tugas.
Gus Faris fokus di Jawa Timur.
Nah.
Nanti ada yang fokus di Jawa Barat, ada yang fokus.
Di Jawa Tengah, ada fokus di Kalimantan.
Semua bagi tugas.
jadi komunikasi politik dengan partai lain
Politik dengan partai lain atau itu juga sudah mulai dibangun?
Bangun lah, sama KIB sih yang paling sering.
Benar berarti KIB benar mau masuk gabung? Iya. Rencana?
Gampang aja kalau nanti calon presidennya.
KIB cocok dengan calon presidennya.
PSI pasti kita akan.
Berarti memang sudah membangun komunikasi. Iya.
Udah komunikasi.
Udah ada komunikasi. Kayaknya ini saya kalau dianggurin kita. Saya dong, ayo dong.
Makan dulu deh. Kamu tuh mukanya lapar sekali tadi.
Karena ini Kepanasan ya tadi ya.
Ya karena semangat tapi kan. Seru nggak tadi? Seru banget.
Aku tuh happy rasanya.
Kuat makan. It's oke dong, karena kan.
kota tuh happy rasanya
kota tuh happy rasanya